Mulai hari ini, Senin 19 Oktober, jam operasional KRL Commuter Line kembali normal.
Pelayanan pengguna dimulai pukul 4 waktu Indonesia Barat hingga menjelang pukul 00 waktu Indonesia Barat setiap harinya.
Atau seperti sebelum pandemi COVID-19.
Sudah mulai jam 4 dibuka, apakah akan padat atau tidak? Kita akan langsung tanyakan ke hari pertama ini.
Sudah ada korespondensi Indonesia Roni Satria di Stasiun Bogor, Jawa Barat.
Selamat pagi, Roni. Roni, bagaimana situasi terkini di Stasiun Bogor setelah kembali normalnya jam operasional pukul 4 informasinya?
Nampaknya di belakang Anda sudah ada beberapa penumpang yang akan berangkat mungkin ke Jakarta.
Ya, benar sekali Heranov dan Amel, kalau kita melihat bahwa pada hari ini tanggal 19 Oktober pada hari Senin.
Merupakan hari pertama untuk KRL ataupun PT KCI memperlakukan operasional dari komuter lain.
Ini seperti normal kembali pada pukul 4 waktu Indonesia Barat hingga pukul 24 waktu Indonesia Barat setiap harinya.
Seperti kondisi sebelum pandemi.
Karena kalau kita lihat ada sejumlah penyesuaian yang telah dilakukan oleh PT KCI sejak pandemi berlangsung dari bulan Maret.
Kemudian April, Mei selalu melakukan perubahan-perubahan ataupun adjustment yang mulai dari pukul 6.
Kemudian ada yang mulai dari pukul hingga sampai pukul 21 atau ada hingga pukul 19 waktu Indonesia Barat.
Penyesuaian itu selalu dilakukan melihat kondisi ataupun juga bagaimana PSBB yang dilakukan baik di DKI Jakarta maupun juga di Provinsi Jawa Barat.
Khususnya di Kota Bogor sebagai kota penyangga dari Jakarta.
Dan kalau kita lihat pada PSBB transisi yang berlangsung sejak beberapa bulan yang lalu.
Kemudian kembali PSBB ketat pada 14 September yang lalu dan akhirnya kembali PSBB transisi pada minggu kemarin.
Juga melakukan mengalami penyesuaian-penyesuaian yang dari pukul 4 pagi hingga pukul 22 waktu Indonesia Barat.
Saya langsung saja menunjukkan kondisi kepada Anda.
Kalau Anda lihat sekarang ini, penumpang yang berada di stasiun Bogor ini memang terlihat sangat ramai.
Karena memang sudah mulai beroperasi sejak pukul 4.
Ada 983 maksud saya perjalanan setiap harinya yang dilakukan oleh PT KCI ini dengan 93 rangkaian kereta setiap harinya.
Ini berlangsung selama
Nah, kalau kita lihat jumlah rata-rata dari penumpang setiap harinya selama masa PSBB.
Baik PSBB ketat maupun PSBB transisi, ada sekitar 396, 360 ribu dan lain sebagainya.
Rata rata bermain di kisaran 350 ribu penumpang per hari.
Sempat mengalami kenaikan tertinggi pada tanggal 31 Agustus 2020 yang lalu hingga mencapai 420 ribu penumpang.
Nah, kalau kita lihat
Sejak pemberlakuan PSBB ketat pada tanggal 14 September yang lalu.
Mulai mengalami penurunan kembali sebanyak 21% hingga menjadi 250 ribu yang tadinya ada di kisaran 350 ribu per hari.
Memang ini angka yang bisa dikatakan relatif cukup sekitar hanya di 70.
Bisa dikatakan 74 orang yang ada dalam satu rangkaian kereta atau 40% dari penumpang yang diperbolehkan untuk bisa naik ke dalam satu kali perjalanan kereta.
Di Komuter Line ini.
Namun memang kalau kita lihat.
saat penumpang ini
saat penumpang ini
saat penumpang ini
saat penumpang ini
saat penumpang ini
Apakah penambahan jam pada hari ini pertama dari pukul yang tadinya pukul 4 hingga pukul 22 waktu Indonesia Barat.
Kemudian menjadi pukul 24 waktu Indonesia Barat.
Tentunya ada 2 jam penambahan.
Yang biasanya masyarakat untuk mengantisipasi mereka pulang lebih awal dan lain sebagainya.
Karena memang ada pekerjaan yang harus diselesaikan.
Tentunya akan lebih longgar lagi waktunya.
Diharapkan memang dengan protokol kesehatan yang tetap dijalankan oleh PT KCI ini.
Jam yang ditambah oleh PT KCI ini untuk kembali dalam waktu normal.
Namun tidak dalam kondisi protokol kesehatan.
Protokol kesehatan tetap dilaksanakan seperti pada saat PSBB.
Hanya jam operasionalnya saja yang dilakukan secara normal seperti sebelum pandemi.
Yaitu pada pukul 4 hingga pukul 24.
Penambahan 2 jam ini diharapkan memang ada setidaknya perubahan.
Ataupun ada pergeseran masyarakat atau penumpang.
Yang tadinya mungkin menumpuk di jam-jam akhir kereta pada pukul 12.
22 hingga akhirnya mereka bisa memilih untuk pulang di sekitar pukul 23 atau pukul 24 pada kereta terakhir.
Sehingga memang ada sedikit kelonggaran dari masyarakat yang juga memiliki waktu yang lebih banyak.
Untuk bisa menggunakan KRL ataupun komuter lain ini.
Nah, saya tadi melihat dari sejak saya sampai di sini.
Di luar juga sempat ada kegiatan ataupun juga masyarakat yang ingin menggunakan Transjakarta dan lain sebagainya.
Yang memang kalau dari stasiun Bogor mereka yang tadinya bisa menuju ke Jakarta.
Koneksi koneksi yang bisa dilakukan oleh masyarakat Bogor ini untuk menuju ke Jakarta.
Termasuk kalau kita lihat dari bagaimana mereka melakukan social distancing yang diberlakukan di sini.
Setiap titik saya melihat ada penjagaan yang dilakukan oleh tim pengamanan dari Stasiun Bogor ini.
Yang setiap harinya kalau kita lihat memang mereka mengarahkan untuk masyarakat bisa melewati jalur yang sesuai.
Karena memang kalau kita lihat jarak dari masyarakat satu ke orang yang lain, penumpang yang satu ke yang lainnya.
Relatif cukup ada jarak seperti itu.
Meskipun ini relatif padat kalau saya bilang di pagi hari ini.
Karena memang hari Senin dan juga mungkin orang mulai beraktivitas pada kemarin setelah hari Minggu.
Nah, kalau kita lihat dari apa yang disampaikan oleh Vice President Corporate Communications PT KCI.
Yaitu Anne Purba yang menyampaikan kemarin dalam rilis resminya.
Menyatakan memang upaya dari PT KCI ini merupakan salah satu bentuk bagaimana setidaknya masyarakat memiliki kelonggaran waktu.
untuk mencapai kemampuan
Tadinya kembali ke waktu yang normal.
Meskipun dengan protokol kesehatan di setidaknya 74 orang dalam satu rangkaian gerbong kereta.
Kalau sebelum pandemi kita tahu bisa mencapai 900 ribu atau hingga sampai 1,1 juta per hari.
Nah, ini yang kita harapkan memang.
Meskipun ada penambahan waktu, tetapi tetap protokol kesehatan tetap harus diutamakan.
Terima kasih Roni Satria melaporkan langsung dari Stasiun Bogor.
Roni, terima kasih atas laporannya. Selamat bertugas kembali.